Ribuan orang yang didominasi kaum muda dari berbagai kota di Jawa Timur menghadiri ajang Inno Creative Fashion 2018 di Surabaya.
Dalam forum ini, para peserta diajak berdiskusi dengan para CEO perusahaan yang sudah sukses di usia muda.
Indo Creative Fashion mengajak kaum muda dari berbagai wilayah di Jawa Timur untuk berani merintis sendiri jalan bisnisnya.
Forum yang digelar detik.com dan pemerintah kota Surabaya itu menghadirkan para pelaku usaha industri kreatif sukses untuk berbagi pengalaman.
Di antaranya CEO Bukalapak Ahmad Zaki dan co-founder Gojek Kevin Alwi.
Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini juga diberi kesempatan untuk berbicara.
Ia menceritakan bagaimana mengubah sistem pelayanan di kota Surabaya merambah dunia digital.
Termasuk ketika ia menciptakan sistem pemantauan kependudukan setelah insiden pengeboman di tiga gereja di Surabaya.
Beberapa waktu lalu.

Sudah saya gunakan. Jadi kalau saya mantau Pak Eshadi, Pak, keluar dari sini, saya bisa.
Para peserta disuguhi testimoni para CEO saat mulai membangun usaha.
Managing Director Google Indonesia, Rani Yusuf, dan Benny Ho dari Tencent Internasional juga membagi kisahnya.
Yang menarik, Chairman Transcorp Khairul Tanjung.
yang biasa berkata
Biasanya menjadi pembicara, didapuk menjadi moderator pada sesi CEO versus CEO.
Bukan hanya itu, forum ini juga menghadirkan deretan artis misalnya Dian Sastro, Giring Ganesha, dan Ruben Onsu.
Yang kini menggeluti dunia wirausaha di luar keartisan mereka.
Ada pula sesi komedi Max Mane yang menghadirkan Ernest Prakarsa dan Panji Pragiwaksono.
Jadi memang acaranya kolaborasi macam-macam speaker dari berbagai bidang, berbagai keahlian.
Dan itu aku butuhkan untuk referensiku sendiri, plus untuk
Jadi saya tahu seperti CEO Google, terus ada Bukalapak, ada dari Dian Sastro.
Itu tahu dari awal dia memulai bisnis itu seperti apa, tahu jatuh bangunnya.
Ajang ini digelar selama 2 hari, 14 sampai 15 November di Grand City Convent.
Diperkirakan lebih dari 5.000 kaum muda menjadi peserta.